Boy, aku tahu kamu gak bisa bohong orangnya.
Kamu yang selalu ngajarin aku buat jujur. Jadi aku minta sekarang kamu jujur sama aku.
Oke. Ya intinya sih mama aku tuh gak marah sama kamu atau ilfeel sama kamu.
Cuman mama aku tuh mencemaskan hubungan kita.
Ya ampun. Ini nggak mungkin korbannya Bella.
Enggak. Gue itu nggak boleh diem aja.
Gue harus serahin diri gue ke polisi.
Gue bukan pengecut.
Gue harus ungkapin apa yang sebenarnya terjadi.
Bella berhak dapat keadilan.
Kenapa Adriana jadi teleponin gue terus ya?
Padahal kan jelas-jelas dia udah punya suami.
Dan sekarang jadi mama tirinya Reva.
Atas semua ini dan terhadap mama.
Mama jangan diamin boy kayak gini dong, Ma.
Tapi yang mama khawatirkan adalah hubungan Boy sama Reva.
Selama Adriana masih tetap menjadi ibu tirinya Reva.
Karena mama tahu.
mereka udah sampai mereka udah sampai
Mama tahu banget siapa itu Adriana.
Adriana itu kan mantan pacarnya Boy.
Sampai sekarang Adriana itu masih mencintai Boy.
Adriana masih ngejar ngejar Boy.
Mama yakin Adriana pasti akan melakukan apa aja.
Untuk menghalangi hubungan Boy sama Reva.
Apa itu nggak aneh?
Menurut Mama, hubungan Boy sama Reva terhalang dengan tembok yang sangat tinggi.
Apa mungkin masih dilanjutkan?
Menurut Mama, mendingan mulai sekarang.
Sebelum Boy sama Reva saling mencintai terlalu jauh.
Boy harus bisa belajar.
Mulai dari sekarang.
Dan sekarang mama terang terangan ngomong sama aku.
Gue bener-bener gak bisa berhenti deh mikirin ini.
Gue takutnya nih.
Hubungan gue sama Boy bisa jadi terancam karena masalah ini.
Udah nyampe rumah belum ya?
Apa jangan-jangan mamanya Boy suruh Boy buat jauhin gue lagi?
Kalau hanya untuk masalah yang simpel seperti ini.
Mamanya Boy melarang kamu dekat sama Boy atau Boy dilarang untuk berhubungan dengan kamu.
Menurut Papi itu menunjukkan kalau dia memang tidak pernah menyayangi kamu seperti anaknya sendiri.
Dan kalau itu terjadi,
Ya, papi hanya bisa menyarankan kamu harus mulai belajar.
Belajar untuk melupakan Boy.
Gue gak boleh netting.
Semoga aja ini gak seperti yang papi pikir.
Gak ada Budi di sini.
Aku mau nanya serius.
Kamu udah ketemu sama mama kamu di rumah?
Apa mama kamu bilang sesuatu?
Mama kamu marah banget ya, kecewa banget ya.
Atau jangan-jangan mama kamu suruh kamu buat ngejauhin aku, buat ngelupain aku, iya?
Kamu kok bawel banget sih?
Kamu nih ya bercanda terus.
Aku tuh bener-bener serius.
Aku tuh khawatir banget, Boy.
Ya kan aku udah bilang sama kamu.
Kalau mama aku itu tuh gak marah sama kamu.
Jujur dong sama aku.
Walau demi kebaikan.
Kamu yang selalu ngajarin aku buat jujur.
Jadi aku minta sekarang kamu jujur sama aku.
Ya intinya sih.
Mama aku tuh gak marah sama kamu atau ilfeel sama kamu.
Mama aku tuh mencemaskan hubungan kita berdua.
Karena kan Adriana masih jadi mama tiri kamu kan?
Jadi kalau misalnya aku masih jadi anak tirinya Adriana.
Berarti mama kamu gak setuju dong sama hubungan kita.
Ya yang pastinya sih mama aku tuh takut aja kalau aku kecewa.
Karena aku gak bisa meneruskan hubungan aku sama kamu.
Itu aja sih.
Mama kamu suruh kamu ngelupain aku kan, Boy?
Kamu gak perlu mencemaskan apa pun yang dibilang sama mama aku.
Yang pastinya mama aku tuh gak bakalan ilfil sama kamu atau marah sama kamu.
Dan kita juga masih ada jalan keluar yang lainnya kok.
Tinggal kita pikirin aja.
Dengan atau tanpa izin dari mama.
Itu semua kembali ke Allah.
Kalau Allah pengen hubungan kita lanjut.
Pasti akan berjalan dengan mulus kok.
Jadi mendingan kita pasrahin aja semuanya ke Allah.
Kita berdoa terus sama Allah.
Mudah-mudahan dikasih kelancaran sama Allah.
Dan kamu jangan putus asa ya.
Mama kamu ada benarnya juga sih.
Tau lah, Boy.
Untuk saat ini aku kayaknya.
Gak bisa terlalu mikir jauh kayak gimana.
Banyak banget miss call-nya.
Dari jam 10 malam udah ada miss call dari kantor.
Ada apa ya?